Pariwisata yang membawa rombongan dari Jakarta menabrak 4 orang pejalan kaki di Toba, Sumatera Utara.
Dua orang tewas dan dua orang lainnya mengalami luka berat.
Kecelakaan ini terjadi saat di Jalan Lintas Sumatera, Kelurahan Pasar Lumban Julu,
Kecamatan Lumbanjulu, Kabupaten Toba pada Jumat siang.
Diduga saudara sopir mengantuk, kemudian menabrak empat orang yang sedang berjalan kaki.
Tiga di antaranya masih anak-anak, seluruh korban merupakan warga sekitar.
Sementara itu, kejadian ini sempat membuat lalu lintas macet karena proses evakuasi bus pariwisata tersebut.
Sopir bus pariwisata telah ditahan untuk diperiksa di Mapolres Toba untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya.